Rencana pemindahan ibu kota negara Nusantara.
Merupakan sebuah upaya proses percepatan pembangunan.
Pemerataan, dan Pemberdayaan Kawasan Indonesia Timur.
Penetapan IKN diharapkan dapat menjadi katalis.
Untuk menumbuhkan pusat-pusat ekonomi baru.
Di Pulau Kalimantan dan wilayah Indonesia Timur secara umum.
Salah satu indikator keberhasilan pembangunan IKN Nusantara.
Adalah tingkat inklusivitas.
Dalam hal ini, pengikutsertaan peran masyarakat setempat.
Sebagai pelaku utama pembangunan.
Hadirnya IKN diharapkan dapat mendorong perekonomian Kalimantan.
Termasuk daerah Penajam Paser Utara.
Agar dapat bersaing dengan wilayah-wilayah lain di Indonesia.
Tidak hanya itu, pemindahan ibu kota negara Indonesia.
Ke sebagian wilayah Kabupaten Penajam Paser Utara.
Diharapkan dapat membuka peluang ekonomi bagi warga setempat.
Pasalnya proyek tersebut bisa menghadirkan kesempatan baru.
Untuk pengembangan SDM, lapangan pekerjaan, dan peluang usaha baru.
Kalimantan Timur tentu saja diharapkan akan berdampak positif.
Khususnya dengan membuka sentra sentra ekonomi yang baru.
Yang bisa memajukan wilayah ini.
Dan tentu saja memberikan benefit bagi masyarakat yang tinggal di sekitarnya.
Nah, apa apa saja kira-kira yang diharapkan oleh para masyarakat?
Dan juga pemerintah daerah yang ada di cakupan wilayah IKN Nusantara.
Termasuk antaranya adalah.
Kita ini masih bertumpu kepada dana bagi hasil, Ibu.
Hampir 90% APBD kita itu ditopang oleh dana dari bagi hasil, dana transfer pusat.
PAD kita masih sangat minim.
Tentu ini tantangan tersendiri bagi kami.
Sayang sekali karena seharusnya kan banyak yang bisa dikembangkan oleh daerah sebesar ini.
Untuk istilahnya mensejahterakan diri sendiri ya Pak Hamdan.
Nah, kalau dari segi ekonominya bagaimana ini di Penajam sendiri?
Karena saya lihat kalau daerah seperti ya Balikpapan tentu saja itu cukup tinggi kan ininya.
Taraf kehidupannya dan ekonominya kan cukup besar ya.
Sebenarnya Ibu kalau bicara ekonomi, mungkin di Kaltim ini termasuk Penajam yang terbesar UMR-nya, Bu.
Kita di atas 3 juta.
Jadi sebenarnya kalau penghasilan warga itu tidak miskin.
Ya, alhamdulillah pendapatan sehari-hari dengan.
Bergerak di sektor pertanian, perkebunan, ya lumayan.
Terutama dari sektor pertanian dan perkebunan. Perkebunan, iya.
Namun karena tadi persoalan kita itu memang di infrastruktur yang sangat terbatas.
Sehingga pendapatan para masyarakat kita ini habis karena harus keluar.
Nah, Pak Hamdan, seperti kita ketahui ini baru baru ini kita melihat langsung.
Progres pembangunan IKN Nusantara yang Kabupaten Penajam ini merupakan bagian dari IKN itu sendiri.
Bagaimana Pak Hamdan, reaksi khususnya dari pemerintah daerah dan juga dari masyarakat?
Senang, excited, tapi juga penuh dengan harapan dan sejauh mana dilibatkan dalam pembangunan ini?
Jadi kami sampaikan bahwa.
Bagi kami ya, masyarakat Penajam khususnya dan masyarakat Kalimantan Timur secara umum.
Itu melihat pemindahan IKN ini adalah berkah.
Setelah beberapa kali kami mencoba berjuang untuk mendapatkan kebijakan-kebijakan lebih dari pemerintah pusat.
Ternyata tidak dipenuhi.
Selama ini kurang atensi.
Ya, kurang atensi.
Tapi dengan dipindahkannya IKN ini tentu menurut kami adalah jawaban dari perjuangan kita selama ini.
Subhanahu wa Ta'ala berpikir.
Ya sudah lah.
Nggak usah repot-repot berjuang minta perimbangan, ditambah apa segala macam.
Sekali saya pindahkan ibu kota ke Kabupaten Penajam Paser Utara.
Sehingga tidak ada alasan bagi kami untuk tidak memberikan support, dukungan demi kelancaran pemindahan ibu kota negara ini.
Dan saya lihat juga ini jalanan juga mulai dibuka.
Jadi yang jelas kalau ibu kota baru kan harus punya akses yang luar biasa.
Ini pasti diharapkan kena dampaknya ya.
Tapi selama ini.
Sejak dicanangkannya daerah ini menjadi IKN.
Apa apa saja yang sudah dilibatkankah selama ini Pemda dan juga masyarakat setempat?
Dengan mungkin ide ide maupun keputusan keputusan yang akhirnya kan akan menyangkut kehidupan teman teman di sini.
Saya kira ini selama ini, Bu, kami adalah bagian penting dari proses pemindahan ini.
Walaupun sesungguhnya sebenarnya.
Kami masih berharap lebih dari itu sebenarnya.
Apa saja yang sudah dilibatkan dan apa harapannya untuk lebih dilibatkan?
Dari awal memang kita sudah diajak diskusi ya.
Tentang bagaimana kondisi sosial masyarakat.
Kondisi wilayah kita seperti apa.
Banyak hal yang kita diskusikan di awal.
Namun kadang-kadang ada keputusan-keputusan penting.
Misalnya katakanlah kemarin.
Penetapan delineasi kawasan IKN.
Yang 200 sekitar 265 ribu hektar itu.
Menurut kami ada yang kurang tepat.
Contohnya misalnya kan tadinya bahwa wilayah kami yang akan masuk IKN itu adalah Kecamatan Sepaku.
Salah satu kecamatan kami secara keseluruhan.
Tapi ternyata setelah Undang-Undang Nomor 3 ya, tahun 2022 ini disahkan.
Informasi tentang deliniasi kawasan itu.
Malah ada sebagian yang masuk ke Kecamatan Penajam.
Yang menurut kami itu tidak efektif.
Ya, tapi ya. Kenapa ini menjadi masalah?
Karena ini mengambil.
Ya, sebagian wilayah kecamatan yang menurut kami.
Juga gitu. Enggak juga.
Tidak ada masalah, Ibu.
Cuman menyulitkan di nanti urusan urusan administrasi selanjutnya.
Ada sebesar berapa yang
Sedikit aja, Ibu.
Atau mungkin patokannya salah tempat itu. Ya, itu yang.
Itu yang maksud kita.
Ya, mungkin waktu ditetapkan itu.
Ya, berpedoman dengan data-data yang.
Yang masih tumpang tindih.
Dan tidak faktual di lapangan.
Kalau seandainya kami waktu itu diajak bicara membahas itu secara teknis.
Ya mungkin itu persoalan tidak terjadi.
Ini mungkin perlu diangkat kalau nanti akan buntutnya justru menyulitkan atau menjadi inilah.
Ini sudah sering kita disampaikan, Ibu.
Di kesempatan-kesempatan diskusi.
Teman-teman Bappenas, teman-teman PUPR, KSP.
Sering sekali kami sampaikan persoalan itu.
Tapi kan janganlah persoalan itu membuat ini IKN tidak menjadi terwujud.
Jadi masyarakatnya juga merasa masih ada ganjelan ya dalam hal ini.
Ada sebagian yang belum sepenuhnya meyakini bahwa apakah betul-betul nanti pemindahan IKN ini tidak malah memarjinalkan kami.
Nah, itu kan tugas-tugas penting dari kami.
Stakeholder yang ada di Penajam.
Untuk terus memberikan pencerahan, memberikan sosialisasi ke masyarakat akan pentingnya dengan pemindahannya ibu kota negara ini.
Penting mungkin untuk komunikasi lebih intensif lagi.
Sehingga tidak ada semacam keganjelan karena ya memang ini kan wilayah Penajam ya.
Kalau implikasinya dari segi misalnya pembebasan lahan dan juga penyediaan lahan.
Selama ini sudah berlangsung dengan baik dan sesuai dengan keinginan masyarakat.
Karena pastilah wilayah ini dengan menjadi IKN, orang nanti pindah ke sini, harga tanah juga semakin lama semakin.
Mungkin dari yang ratusan ribu menjadi jutaan.
Nah, ini bagaimana kira-kira?
Jadi ini memang menjadi kabar gembira dan tentu memberikan manfaat yang sangat besar kepada masyarakat.
Dengan adanya IKN tentu nilai tanah ini naik.
Itu pasti dirasakan oleh masyarakat.
Namun ini juga adalah bagian jadi persoalan.
Masa ganti rugi.
Ya, masalah ganti rugi.
Sampai saat ini sudah tuntas?
Karena kan ini persoalannya ini kan sampai sekarang pun kita belum tahu secara pasti yang mana-mana wilayah masyarakat yang akan digunakan oleh IKN ini.
Sehingga ini yang kadang-kadang menimbulkan wasangka di masyarakat.
Maka dari itu kita harus terus secara rutin untuk memberikan pengertian dan sosialisasi ke masyarakat.
Semoga ini karena delineasi dan border ini kan memang penting untuk menentukan.
Otoritas satu wilayah dengan yang lain.
Supaya tidak ada istilahnya cekcok.
Ini punya siapa. Nanti.
Kan Penajam ini tetap akan menjadi Kalimantan Timur, Bu.
Kami bukan ibu kota negara.
Sehingga tugas kami, pemerintah daerah ini harus berpikir keras.
Bagaimana bisa mengimbangi laju pertumbuhan yang ada.
karena harus menyaingi kalau bisa ya
Nggak usah menyanyi.
Mengimbangi lah Ibu kan.
Saya lihat kan sudah mulai banyak jalanan dibuka dan aktivitas.
Dan nanti pada tahun 2024 akan sudah mulailah pemerintahan di sini.
Harapan dari benefit yang khusus diinginkan dan dirasakan dengan segera itu apa?
Ya, yang pasti Bu, dengan akan dipindahkan ibu kota negara ini tentu yang paling pertama dimulai adalah
Bagaimana membuat akses yang bagus untuk masuk ke wilayah IKN.
Dan itu yang persoalan yang kami hadapi selama ini.
Infrastruktur jalan.
Sayangnya Ibu tidak mencoba rute darat ke sini.
Wah, Bapak Ibu bisa merasakan yang dulu satu tahun yang lalu.
Kalau kami dari sini mau ke wilayah itu IKN bisa sampai 3 jam, Ibu.
Tapi alhamdulillah dengan adanya IKN ini sekarang ya paling satu seperempat.
Jam sudah tembus. Saya lihat juga jalan tolnya juga mulus.
Lumayan.
Ini akan sangat berdampak positif.
Ya, itu pasti.
Kemudian apalagi? Karena di sana kan juga akan menciptakan tentu saja lapangan kerja baru katanya.
ada sekitar dua ratus sampai tiga ratus
Sampai 300 ribu. Ini sebenarnya kan lebih besar dari populasi.
Ya itu dia.
Jadi kami memang sementara bekerja sama dengan Kementerian Tenaga Kerja.
Membentuk suatu pusat layanan.
Tenaga kerja, Ibu.
Bekerjasama dengan Dinas Tenaga Kerja kami.
Sementara menginventarisasi berapa sih jumlah pencari kerja dengan kualifikasi dan pendidikan yang mereka punyai.
Rata rata kalau di Penajam sendiri apa ininya pemetaan dari pendidikan dan keterampilan yang rata rata dimiliki khususnya bagi para usia demografis pekerja?
Memang kita untuk pekerja.
Pekerja kita ini memang masih mayoritas tamatan SLTA, Ibu.
Yang sarjana jumlahnya tidak begitu banyak.
Karena sebagian juga dapat peluang-peluang kerja di mana-mana.
Tapi walaupun demikian kan kami tidak ingin seorang pun dari warga kami yang tidak punya kesempatan untuk Jangan.
jangan sampai tertinggal
Jangan sampai tertinggal.
Sehingga kami sampaikan kepada kementerian.
Dan stakeholder dari pusat bahwa jangan nanti persoalan ketidakmampuan atau karena tidak memiliki keahlian dengan kualifikasi yang dipersyaratkan.
Lalu anak-anak kami tidak bekerja.
Nonton pada sebuah kota yang luar biasa.
Itu Ibu.
Makanya kita minta untuk juga diintervensi, Bu.
Kalau kita perlu tenaga dengan kualifikasi tertentu, kita kursuskan.
Dan itu insya Allah sudah ada kesepahaman.
Dan beberapa kali sudah dilakukan.
Baik itu Kementerian Tenaga Kerja, Badan Otorita.
Nanti sebentar lagi mungkin seminggu ke depan ini PUPR juga akan melakukan pelatihan-pelatihan dalam rangka mensertifikasi keahlian.
Menurut Pak Hamdan sangat penting ya?
Sangat penting sekali. Saya juga bicara dengan kepala otorita.
Dan juga tentu saja ibu kota negara kan harus terbuka untuk semua.
Dan sayang kalau misalnya yang paling terdekat tidak bisa mendapatkan masuk karena keterbelakangan atau ketidakmampuan dalam hal ini.
Nah, infrastruktur apalagi Pak Hamdan yang dibutuhkan?
Saya lihat kemarin juga ada bendungan yang sedang dibangun.
Jadi Sepaku Semoi.
Kira-kira ini merupakan bagian dari benefit yang bisa dirasakan?
Kan saya sampaikan di awal tadi.
Bahwa persoalan kita adalah infrastruktur dasar.
Termasuk penyediaan air bersih bagi masyarakat kita.
Salah ya di sini.
Kita sebenarnya potensi air cukup besar.
Ya, tadah hujan, walaupun tadah hujan, tapi frekuensi hujan kita sini cukup tinggi.
Kita banyak air air permukaan yang tidak dikelola dengan baik.
Terbuang ke laut.
Nah, kan kembali lagi persoalan anggaran.
Keterbatasan anggaran yang membuat kami agak sedikit terlambat dalam mempersiapkan.
Infrastruktur untuk mengolah ini.
Sehingga sampai sekarang, Bu.
Dengan dibangunnya bendungan itu tentu sudah kami bayangkan kemanfaatannya.
Pasti akan memberikan layanan yang cukup luas nanti kepada masyarakat.
Ini akan benefitnya akan terasa.
Nah, kalau ke depannya.
Kan Pak Hamdan sudah tahu kan konsep dari ibu kota ini.
Ibu kota yang tidak ada emisinya.
Semuanya itu berbasis digital.
Ke mana mana juga dekat, cepat.
Dan kalau menggunakan energi juga sifatnya energi bersih dan lain sebagainya.
Bagaimana menurut Pak Hamdan ide itu?
Apakah ini sesuatu yang nanti bisa direplikasi juga oleh Kabupaten Penajam?
Ya, mau tidak mau harus kami berusaha untuk itu, Ibu.
Kami ini kan sekarang nantinya kan Penajam ini tetap akan menjadi Kalimantan Timur, Bu.
Kami bukan ibu kota negara.
Sehingga tugas kami, pemerintah daerah ini harus berpikir keras.
Bagaimana bisa mengimbangi laju pertumbuhan yang
akan harus menyaingi kalau bisa ya
Nggak usah menyaingi.
Mengimbangi lah Ibu kan.
Nah, sehingga kami juga sudah mulai mempersiapkan.
Konsep-konsep misalnya untuk kawasan industri kami, tentu kami membatasi nanti jenis industri yang akan masuk ke situ.
Ya, yang kami pastikan bahwa yang kita perkenankan ya industri yang ramah lingkungan.
Sehingga apa yang terjadi di IKN nanti tidak terlalu jomplang dengan yang ada di kita.
Ya gitu kira-kira, Bu.
Jadi sudah ini ada ya visi ke depan untuk itu.
Yang sekarang ini apa apa.
Saja yang sudah dilakukan oleh Pemda untuk mendukung pembangunan?
Yang pasti kan kami tentu supporting data, Bu, ya.
Karena kita ini kan bukan pelaku utamanya.
Kita cuma.
Pusat ya tentu saja.
Kita pendukung utama.
Tapi mudah-mudahan dapat kecipratan.
Itu pasti, Bu.
Dan itu perjuangan kami.
Ya, insya Allah.
Jadi dukungan yang kami berikan itu bagaimana mempersiapkan masyarakat kami supaya bisa memahami dan memberikan dukungan.
Karena kalau masyarakat tidak paham dan bisa menimbulkan persoalan sosial, menolak.
Selama ini ada yang berarti penolakan?
Ada masih satu dua, tapi tidak banyak, Ibu.
Tapi saya pikir itu pun juga kemungkinannya karena belum mampu menangkap apa yang bisa dia dapatkan dengan pemindahan ibu kota negara ini.
Itu bagaimana cara penyuluhannya maupun edukasi dan komunikasi dilakukan?
ya itu dengan melibatkan
Dengan melibatkan mereka di kegiatan-kegiatan kunjungan.
Kita ajak mereka untuk terlibat langsung.
Ya, secara periodik kami mendatangi mereka untuk terus kita berikan pemahaman.
Karena tentu ada juga oknum yang mungkin tidak sependapat dengan pemindahan IKN ini yang berusaha mencoba juga memprovokasi mereka.
Ini bisa aja.
Kemungkinannya ada yang terjadi begitu, Bu.
Jadi kita tidak mau kalah dengan oknum-oknum ini.
Sehingga ya tentu kami telah bersepakat dengan Forkopimda untuk secara bergantian atau bahkan secara bersamaan kita turun secara periodik untuk memberikan pemahaman dan sosialisasi.
Apa dasar kecemasan masyarakat ini dan siapa-siapa kira-kira yang paling merasa akan dirugikan dengan adanya IKN?
Terutama yang ada di sekitar wilayah IKN itu, Bu.
Di wilayah KIPP.
Yang merasa mereka akan dipinggirkan.
Tanahnya akan diambil.
Tidak dapat ganti rugi.
Nah, ini kan semua yang provokasi yang menurut saya tidak demikian.
Kan sudah jelas bahwa Presiden menyampaikan mekanisme ganti rugi kepada masyarakat itu kan ada tiga opsi.
Bisa dengan ganti rugi uang.
Atau bisa dengan opsi ditukar guling.
Dicarikan tempat lain.
Kemudian ya tetap kalau mereka memilih akan tetap di situ sepanjang tidak berintersep dengan rencana pembangunan infrastruktur IKN.
Ya, peluangnya untuk tetap dipertahankan di situ dengan ditata, dikelola.
Itu kan tawaran-tawaran yang.
Ada kecemasan karena akan mengubah habit kebiasaan hidup selama ini.
Juga keterikatan dengan daerah itu dan lain sebagainya, mungkin Pak Hamdan kan harus dipahami juga kan ada kecemasan kecemasan.
Itu pasti, Bu.
Pasti ada perubahan tentang habitnya selama ini.
Dan itulah tugas-tugas kita ini untuk menyampaikan ke mereka dan mengajarkan mereka untuk berupaya menyesuaikan dengan kemajuan itu.
Kan tidak mungkin juga kita membiarkan masyarakat kita dengan habit yang menurut kita tidak produktif.
Nah, tinggal cara-cara.
Cara penyampaiannya, Bu. Intensitas sosialisasi lah.

Tapi rata rata mau ganti rugi atau tukar guling atau lebih memilih untuk bertahan tapi menyesuaikan dengan keadaan?
Sepertinya keinginan itu hampir semua ada. Ada juga yang mau diganti rugi, ada yang mau tetap dapat lahan untuk mereka kembali ke habitnya.
Atau nunggu mungkin kalau harga jualnya semakin lama semakin meningkat.
ada juga pasti
Ada pemikiran untuk berinvestasi dengan menunggu.
Ya, ada pasti Bu yang berpikiran seperti itu.
Karena kami pun belum tahu, Ibu, nanti kalau pekerja dengan kualifikasi tertentu, apakah nanti penghasilan yang diterima jauh lebih besar atau lebih besar daripada penghasilan sehari-hari mereka sebagai buruh.

tapiug rouffy utilizar sesuai beltand juga
Dampak ataupun reaksi yang berbeda gitu antara inilah pemetaan masyarakat yang ada di sini.
Karena ini kan nanti IKN tuh jadi melting pot lebih lagi, lebih besar lagi dan lebih beragam lagi.
Namanya saja Nusantara.
Jadi Ibu, memang ada fenomena euforia kedaerahan ini lagi muncul ya.
Tapi bagi kami di khususnya Penajam ini itu masih pada tatanan yang wajar.
Wajarlah kalau pemilik daerah ini yang ingin mendapatkan perhatian lebih, itu biasa.
Yang penting tidak berlebihan.
Dan menurut kami itu pada tatanan yang wajar yang memang harus kita perjuangkan, Ibu.
Persoalan heterogennya penduduk di sini itu justru menjadi sesuatu penguat kami, Bu.
Jadi tidak ada yang.
Mencoba mendominasi yang lain.
Walaupun sesungguhnya etnis yang terbesar di sini adalah etnis yang dari Pulau Jawa.
Ini hasil dari program transmigrasi zaman Orde Baru.
Ramai-ramai pindah ke sini.
Transmigrasi dari Jawa, terus sebagian dari Sulawesi, termasuk saya yang dari Sulawesi.
Pendatang juga.
Datang juga.
Nah, itu memang potensi untuk.
Menyatukan supaya tidak mengurangi konflik ini kan harus ada.
Tapi konflik kan dari baik dari sosialnya, konflik ekonominya dan lain sebagainya.
Kalau saya lihat ini kan tahun 2045 istilahnya sudah jalan.
Ini dalam pemikiran Pak Hamdan sebagai ini daerahnya kan pas ya di pinggir itu.
Ini kan harus.
Bagaimana nanti Penajam ini bentuknya?
Di tahun ke depan ini ketika lebih dari 1,5 juta akan ada tinggal di situ dengan gaya hidup yang mungkin kita harapkan jauh berbeda, dengan mindset yang jauh berbeda.
Bagaimana dari segi pendidikan yang harus disiapkan?

Pastilah kami juga berupaya untuk bagaimana dalam waktu tidak terlalu lama mempersiapkan SDM kita untuk siap ya.
Beberapa perguruan tinggi yang mencoba melakukan MOU dengan kita ini, mungkin satu dua sebentar lagi akan membangun kampus di sini.
Salah satunya kemarin sebenarnya ada Universitas Gunadarma yang sudah mulai kelihatan mempersiapkan diri akan membuka PSDKU di sini tahun ke depan.
Itu sesuatu yang mengembirakan bagi kami.
Di samping juga kan di sini juga ada perguruan perguruan tinggi kita lain.
Lainnya yang bisa anak-anak kita.
Namun dalam pemikiran kami, karena kita ini punya luas wilayah yang cukup, tentu berpotensi untuk mengembangkan sektor pangan modern dengan teknologi modern.
Sehingga mampu menghasilkan produksi yang beragam dan meningkat.
Itu sudah pasti.
Nah, kami mungkin konsennya di situ.
Sambil kita juga tentu menata ruang kita supaya bisa mengikuti apa yang akan terjadi di ibu kota negara. Iya.
Dan katanya di ibu kota negara kan idealnya menggalang investasi sebanyak mungkin.
Nah, ini harusnya di Penajam juga mengambil berkah dari pemusatan investasi yang pasti akan berlangsung di daerah.
Ya itu, Bu.
Kami sekarang saya sampaikan kepada teman-teman, karena investasi ini adalah salah satu cara untuk mengungkit perekonomian daerah.
Dan tentu akan memberikan kontribusi kepada pendapatan asli daerah secara signifikan.
Sehingga saya sudah mengajak teman-teman di tim kami di SKPD untuk memberikan kemudahan semudah-mudahnya kepada investor yang akan menanamkan.
Investasinya di Penajam.
Dan itu bukan basa-basi, Bu.
Dan pasti akan bergerak begitu cepat ya.
Ini kita lihat sebenarnya pembangunannya juga lumayan cepat ya.
Jalan-jalan juga sudah mulai dibuka dan apalagi nanti dengan jumlah tenaga kerja yang didatangkan.
Nah, ini sudah terasa kan dampaknya.
Mungkin dampak benefitnya.
Yang positifnya tentu kita harapkan banyak.
Kira-kira negatifnya kalau tidak dikelola dengan baik dengan adanya IKN begitu dekat di samping.
Tentu yang paling terdampak itu kan masyarakat kita yang memang SDM-nya dalam tanda petik agak jika ya tertinggal.
Nah, makanya concern kita di situ, Ibu, yang paling kita khawatirkan itu sebenarnya.
Itu ya, lebih ke SDM ya.
Kepala SDM.
Tapi sesungguhnya sebenarnya.
Untuk jangka pendek.
Barangkali ada saja nanti warga kami yang tidak mau bekerja di situ, di sektor konstruksi.
Karena kami pun belum tahu, Ibu.
Nanti kalau pekerja dengan kualifikasi tertentu, apakah nanti penghasilan yang diterima jauh lebih besar?
Atau lebih besar daripada penghasilan sehari-hari mereka sebagai buruh tani atau pekerja-pekerja.
Sudah ada ini hitung hitungannya mungkin.
Kalau kita sebenarnya di sini, Bu, untuk pekerja non skill di sektor konstruksi itu tidak di bawah 100 ribu.
jadi kalau nanti standar di sana di bawah rp seratus ya pasti masyarakat kami tidak mau
Ini poin yang menarik, apalagi UMR-nya saja di atas 3 juta lebih.
Jadi harus memberikan harga yang bersaing juga ini.
Makanya tawaran saya ke pemerintah pusat.
Kalau toh pun memang misalnya nanti sebagian warga kami tidak memilih bekerja karena upah yang diterima kecil.
Tentu harus ada mainan kami juga, kami buat di Penajam.
Nah, itu saya minta kemarin ada beberapa minggu yang lalu saya mencoba roadshow di pemerintah pusat.
Untuk adalah kebijakan afirmatif untuk penambahan alokasi anggaran.
Mainan ini ada angkanya nggak kira-kira yang diinginkan Pak?
Cukup besar yang kami minta kemarin.
hampir rp tujuh triliun kami minta kemarin
Triliun per tahun.
Selama 2 tahun.
Selama 2 tahun ada konstruksi ini.
Jadi kalau ataupun.
7 triliun ini nanti untuk apa?
Infrastruktur dasar, infrastruktur ekonomi kan tentu harus kita topang semua itu, Bu.
Kita punya potensi-potensi misalnya kebun-kebun sawit rakyat yang mandiri.
Nah, akhirnya tidak memberikan nilai yang ekonomi yang tinggi karena.
Infrastruktur.
Kan infrastruktur nanti akan dibangun juga oleh.
Bukan mereka yang bangun, Bu.
Karena itu wilayah kami.
Kami yang harus membangun sendiri itu.
Jalan tani, jalan produksi.
Karena mungkin mereka yang bangun itu.
Tujuh triliun selama 2 tahun ini.
Sudah ada tanggapan?
Ya, direspon, tapi kita belum tahu nanti berapa yang disetujui.
Tapi bagi kami berapapun itu, yang penting adalah kegiatan pembangunan yang kami lakukan.
Yang tentu nanti masyarakat kami tetap bekerja di situ dengan upah yang sudah selama ini berjalan.
Dan memang kalau infrastrukturnya dibutuhkan, ini pasti juga akan mempermudah akses ya bagi masuknya ke IKN itu sendiri.
Selain itu apalagi kira-kira ini kan hanya 2 tahun.
Tapi setelah itu apa kira-kira semacam insentif atau affirmative action yang inginlah dimiliki dan didapatkan oleh.
Kita berharap sih sepanjang IKN ini dibangun.
Supaya kita tidak ketinggalan kan.
Tapi ya kalau kami disupport itu ya saya pikir ini sudah sangat membantu.
Sudah sangat membantu kita.
Karena memang kita tetap mempersiapkan diri sesungguhnya menjadi penyangga pangan, Bu, di sana.
Jadi tentu kami kalau ataupun akan bergerak di sektor mengembangkan industri, ya industri seputar itu.
Penyuplai pangan.
Memang kuncinya harus ada komunikasi, kolaborasi, rasa ikut kerjasama, dan benefitnya juga bisa dirasakan oleh semua.
Sekali lagi Pak Hamdan, terima kasih dan tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kita setelah ini masih akan berdiskusi dengan seorang akademisi mengenai kira-kira dampak apa saja yang bisa dirasakan dengan kehadiran IKN di Kalimantan Timur.
Dari aktivitas pekerjaan itu dilakukan oleh masyarakat setempat.
Supaya itu peningkatan ekonominya bisa terasa.
Dan itu sedang kita genjot ini.
Dengan berbagai pemberlibatan semua pihak termasuk pemerintah kabupaten, pemerintah provinsi, dan perguruan tinggi.
Ya, kehadiran ibu kota negara baru di sebagian wilayah Kabupaten Penajam Paser Utara pasti akan memiliki berbagai macam dampak.
Yang kita harapkan tentu saja akan berbuah dampak yang positif.
Dampak itu memang pasti akan terasakan karena perpindahan pembangunan ibu kota ini akan berlangsung dari sekarang sampai tahun.
Ini pasti akan sangat mempengaruhi ya kehidupan baik sosial, ekonomi, dan lain-lain khususnya di daerah ini.
Nah, untuk mengetahui apa apa saja yang kira kira akan kita rasakan dengan kehadiran ibu kota baru di negara, di wilayah Kalimantan Timur ini.
Saya sudah ditemani oleh Profesor Masjaya, Rektor dari Universitas Munawarman dan juga seorang akademisi. Prof.
Amin. Sehat, Mbak Desi.
Pak Masjaya, kita katanya Pak Masjaya selama ini sudah bagian dari tim ahli itu perpindahan ibu kota negara.
Nah, tentu sebagai orang yang dari daerah ini saja juga ya, dari Samarinda ya.
Saya dari Samarinda.
Sudah hafal dan mengetahui kira-kira khususnya bagi Penajam yang sekarang kan merupakan daerah pemekaran ya.
Apa kira-kira yang harus dipertimbangkan?
Dan sebagai saat ini sejauh mana reaksi dari masyarakat khusus di Penajam atas rencana pembangunan IKN?
Secara keseluruhan kebijakan Pak Jokowi terhadap pemindahan ibu kota negara, masyarakat Kalimantan Timur ini sangat mendukung.
Ini suatu berkah tersendiri.
Karena begitu insya Allah kalau ini berjalan semuanya sampai pelaksanaan pembangunannya sukses.
Maka dampak positifnya itu akan sangat dirasakan oleh masyarakat.
Terlebih masyarakat di sekitar ibu kota Nusantara.
Ya, nah ini kan Penajam ini kita bagian dari wilayah IKN ini nanti akan istilahnya bertempelan ya. Ya, siap.
Kalau masyarakat saat ini demografinya, profilnya itu seperti apa?
Prof, dan kira-kira dengan kehadiran ibu kota baru dengan konsep yang begitu berbeda dengan situasi saat ini.
Ini pasti akan ada semacam shifting.
Ya, jadi saya kira begini, di dalam Undang-Undang Nomor 3 2022 tentang Ibu Kota Negara atau Ibu Kota Nusantara.
Salah satu persyaratan.
Atau sinyal yang disampaikan di dalam pasalnya bahwa harus melibatkan masyarakat lokal.
Sehingga karena membangun ibu kota Nusantara ini adalah membangun peradaban baru.
Membangun ibu kota kalau yang canggih, yang modern, yang bahasanya Pak Bambang itu. Yang canggih, modern, serba digital.
Atau Pak Menteri Pak Pratikno itu bahwa ini yang tidak ada samanya di dunia.
Sehingga membutuhkan peningkatan SDM.
SDM masyarakat sekitar.
Alhamdulillah pada saat ini masyarakat Kalimantan Timur lewat pendampingan perguruan tinggi.
Termasuk Sularman serta bimbingan badan otorita, itu berbagai aktivitas pendampingan sudah dilakukan.
Sudah dilakukan, jadi sudah berjalan.
Contohnya seperti apa saja?
Begini, kami begitu diproyeksi bahwa membangun ibu kota Nusantara ini akan memperkerjakan.
Sekitar 200 sampai 300 tenaga kerja.
Ribu tenaga kerja.
Maka itu kita antisipasi supaya masyarakat lokal atau masyarakat Kalimantan Timur itu menjadi pemain utama untuk bisa beraktivitas.
Perguruan tinggi Universitas Mulawarman itu turun.
Pemetaan sejauh mana potensi angkatan kerja terhadap menyongsong kehadiran angkatan kerja ini.
Untuk membangun ibu kota Nusantara.
Nah, kalau begitu kan harus ada pemetaan kira-kira dari segi skillnya yang dimiliki dan selama ini dan khusus di Penajam ini.
Kalau tidak salah kan jumlah populasinya juga kecil kan.
Tidak terlalu banyak.
Mungkin lebih banyak nanti jumlah orang yang bekerja membangun IKN ketimbang Masyarakat.
Nah, khusus daerah yang Penajam ini, kira-kira apa yang mereka bisa partisipasi?
Saya kira karena potensi untuk angkatan kerja sangat banyak.
Maka kita mendampingi masyarakat sini bahkan membentuk beberapa aktivitas.
Salah satunya yang kemarin yang terbentuk di sini adalah Forum Pemberdayaan Masyarakat Ibu Kota Nusantara.
Di bawah kendali atau sepengetahuan Pak PLT Bupati.
nah itu mendorong
Itu mendorong dan meningkatkan skill masyarakat yang tergabung di dalamnya.
Untuk bisa mewarnai jika semuanya aktivitas pembangunan itu berjalan secara masif dan massal.
Oke, bisa lebih rinci lagi dengan contoh-contoh.
Contoh yang sudah pemberdayaan sekarang itu misalnya pelatihan.
Bagaimana mereka bisa yang kemarin dua angkatan ini ya, kerjasama dengan Kementerian Tenaga Kerja.
Beberapa pelatihan, misalnya khusus untuk ibu-ibunya, pelatihan membuat roti, menjahit pakaian.
Kemudian bapak-bapaknya adalah pelatihan IT, pelatihan barista apa yang kopi-kopi segala macam.
Kemudian yang terakhir ini adalah untuk aktivitas pekerjaan fisik, proyek misalnya, itu semuanya kerjasama dengan PUPR.
Jadi semua sudah diantisipasi.
Jumlahnya memang belum sebanyak yang potensi angkatan kerja itu yang tersedia.
Ini baru sekitar 800-an atau seribuan.
Tapi kalau keseluruhan provinsi Kalimantan Timur itu sendiri, kira-kira berapa persen yang bisa terserap ya dengan skill yang memang sangat khusus ya dibutuhkan untuk membangun suatu ibu kota yang katanya akan berbasis digital.
Dan juga cukup modern dan lain sebagainya.
Itu karena haruslah ada dampak positif baik secara ekonomi maupun sosial yang betul-betul dirasakan oleh daerah ini ya, Prof.
Supaya itu peningkatan ekonominya bisa terasa dan itu sedang kita genjot ini.
Dengan berbagai pemberlibatan semua pihak termasuk pemerintah kabupaten, pemerintah provinsi, dan perguruan tinggi untuk mendorong persoalan nanti apa diterima di aktivitas itu, itulah yang kami sebagai tim yang terlibat dalam di badan otorita itu akan mendorong bahwa ada klausal khusus dari kontrak kerja itu bahwa setiap aktivitas itu melibatkan masyarakat setempat.
Harus ada insentif.
Afirmasi khusus untuk yang bisa dilakukan sehingga masyarakat setempat bisa diterima.
Karena kalau tidak itu agak-agak sedikit juga.
Apa sih dampak yang bisa dirasakan oleh mereka?
Jadi kalau dari mereka sendiri apa yang mereka harapkan dengan kehadiran ibu kota ini, selain tentu saja peluang untuk mendapat pekerjaan dan lain sebagainya.
Dan sudah ada kajian, misalnya dengan ada ibu kota di sini nanti dengan jumlah populasi yang bisa hampir 2 juta.
Itu kan pasti ada pertama multiplier effect-nya harusnya ke daerah sekitarnya.
Kedua, ini ibu kota pasti kan istilahnya sumber ekonomi.
Nah, ini yang diinginkan oleh pemerintahan Presiden Jokowi juga.
Harusnya ditularkan kesejahteraan ini kepada daerah-daerah yang sekitar IKN itu.
Itu sudah ada kajiannya Pak, peningkatan ekonomi pertumbuhan itu.
Sudah semua dikaji oleh kita termasuk perguruan tinggi.
Bahwa dengan kehadiran Ibu Kota Nusantara ini, pertama pasti kesempatan kerja akan terbuka.
Begitu mereka mendapatkan pekerjaan, maka dengan sendirinya tingkat penghasilan dan pendapatannya juga akan bertambah.
Begitu termasuk pengembangan SDM.
Perguruan tinggi juga akan, ini banyak sekali sudah ini perguruan tinggi yang akan masuk di sini untuk bisa mendidik lebih banyak masyarakat di sini.
Iya, dan saat ini juga Universitas Mulawarman cukup terlibat ya dalam proses peningkatan reskilling SDM ini. Siap, siap.
Kalau dari para akademisi melihat ini semua sudah disiapkan dengan begitu matang karena yang penting itu adalah sense of inclusivitas.
Ini kan bagian dari dalam pembangunan ini harus ada istilahnya jangan ada pihak yang dirugikan.
Apalagi ini pasti akan banyak pendatang baru dan lain sebagainya.
Itu dampak secara sosiologisnya akan bagaimana dan psikologis?
Makanya di dalam membangun ibu kota negara ini adalah perlu juga penerapan transformasi.
Transformasi dalam bentuk misalnya bagaimana mendorong masyarakat untuk termasuk pembangunannya menghargai budaya lokal misalnya.
Kemudian yang kedua, bagaimana transformasi untuk mereka bisa memanfaatkan kemampuan IT yang bagus.
Kemudian bagaimana hidup dalam sistem gotong royong yang luar biasa.
Kemudian banyak hal sesungguhnya yang bisa dilakukan untuk bisa terlibat.
Sehingga di tim transisi juga mendorong inovasi kerja cerdas sehingga betul-betul termasuk memberikan kreativitas tersendiri.
Bahasa, kalau saya bahasakan keikhlasan juga ada di situ untuk.
Karena ini kan pekerjaan berat ini dan besar. Berat dan lama.
Dan apalagi ada arahan khusus Bapak Presiden bahwa 2024 itu sudah mulai beraktivitas. Ya, itu masuk ya
Masa waktu yang tersedia dengan pekerjaan yang besar, tentu semua harus orang terlibat.
Inilah yang memotivasi kita semua untuk bekerja cerdas supaya tidak ada yang target itu bisa tercapai. Supaya target itu bisa Ya, jangan.
Sampai nanti ini istilahnya proyek mangkrak ya.
Itu.
Kita mengharap baik SDM yang ada di kampus maupun masyarakat itu akan kita dorong penuh untuk bisa menjadi masyarakat yang siap hidup di perubahan yang sangat drastis untuk menjadi kota modern dan bersahabat serta menjaga lingkungannya. Target tahun 2024 kan hanya 2 tahun lagi. Pak Prof sendiri melihat
Maupun masyarakat adat yang ada di sini dan juga pemerintah daerah ini sudah betul-betul dilakukan semacam kolaborasi yang baik dan.
Aspirasi yang ada itu sudah dijalankan.
Atau mungkin ada hal-hal yang menurut Prof masih harus diperbaiki, ditingkatkan kualitas kerjasama.
Sosialisasi aktivitas pembangunan ini kepada masyarakat itu sudah jalan.
Tentu saya katakan tadi karena pekerjaan berat, tentu juga ada persoalan atau permasalahan-permasalahan yang timbul di masyarakat itu ada saja.
Contohnya apa? Tapi
Kepemilikan lahan misalnya.
Nah, tim transisi kan mendampingi itu turun untuk karena salah satu fungsinya adalah mencoba memfasilitasi untuk bisa dan memberikan masukan supaya tingkat permasalahan yang ada untuk membangun percepatan pembangunan dan pemindahan ibu kota Nusantara ini tidak terlalu banyak persoalan yang ditinggalkan.
Dari tingkat persoalan cukup besarkah? Ini kan pembebasan lahan biasanya selalu memang jadi masalah ya.
Misalnya juga.
Aspek ganti rugi dan juga mungkin dari kecemasan bahwa kehilangan misalnya opportunity atau merasa tidak fair dan lain sebagainya, itu ada selama ini dan dibereskan dengan cukup baik, Prof?
Karena di dalam tim transisi hampir semua kementerian dan lembaga secara khusus yang terkait langsung itu semuanya memerankan fungsi sesuai dengan.
Paling tidak kalau tidak salah ingat sekitar 9 kementerian lembaga yang terlibat.
Ada PUPR, ada Bappenas, ada Kementerian Keuangan, ada BPN ATR yang persoalan lahan, ada Kementerian Hukum, ada Kementerian Dalam Negeri, ada Kementerian Investasi, kemudian Banyaklah. Banyaklah.
Semua ini dalam koordinator yang mencoba meminimalkan kira-kira timbulnya keresahan masyarakat.
Sehingga sosialisasi dan melibatkan masyarakat selalu diundang.
Menurut Prof cukup baik dari kacamata ini?
Saya karena ada juga koordinator bidang sosial dan pemberdayaan masyarakat.
Saya hampir setiap aktivitas itu selalu hadir.
Bahwa apa sih sebenarnya yang dirasakan dari sisi sosial.
Apa sih yang diinginkan oleh masyarakat?
Nah, salah satunya tadi.
Begitu dia disampaikan.
Nah, kita informasikan lagi ke Pak Kepala dan Wakil.
Karena otorita ini secara resmi kan baru dua ini personalnya.
Jadi Pak Kepala dan Bapak Bambang dan sama Pak Doni.
Dengan target yang begitu luar biasa.
Jadi kementerian lembaga inilah yang membantu.
Nah, kita tim transisi.
Apalagi ada kebijakan-kebijakan khusus.
Bapak Presiden untuk percepatan ini.
Maka itulah yang menjadi pekerjaan besar dan pekerjaan cerdas yang harus kita lakukan.
Tapi tantangan terbesar apa selama ini sebagai bagian dari tim transisi, Prof, yang
Karena ini kan bisa dikatakan untuk pertama kali kita melakukan eksperimen ini.
Memindahkan atau minimal membangun sesuatu.
Yang blueprintnya kan masih di atas kertas istilahnya.
Sementara hidup kan harus berjalan lah istilahnya.
Kalau bicara tantangan sebenarnya pasti ada karena pekerjaan berat.
Tapi saya melihat di tim yang ada.
Terutama Pak Ketua, Pak Kepala, dan tim transisi.
Itu sangat sangat komit dan sangat kuat untuk keluar dan segera mewujudkan impian itu.
Terlebih didukung oleh pemerintah, Bapak Presiden.
Juga masyarakat sekitar dan pemerintah kabupaten kota yang ada di Provinsi Kalimantan Timur.
Pemerintah daerah mau tidak mau juga harus merupakan bagian penting ya dalam pembangunan.
Itu selalu dikoordinasikan.
Ketika nanti setelah tahun 2024 tentu saja kalau targetnya tercapai.
Dan tidak ada no looking back kan.
Akan terus dilakukan pembangunan dengan tahap-tahap berikutnya, Prof.
Ini kan mimpinya menciptakan satu kota yang smart.
Jadi orangnya juga harus smart.
Manusianya juga harus clean.
Serba zero emisi.
Karena ini menjadi kota contoh bagi seluruh dunia.
Bukan Indonesia saja yang sangat peka terhadap climate change dan lain sebagainya.
Hidup sehat, ke mana mana jalan kaki.
Tidak seperti sekarang naik mobil dan menimbulkan emisi.
Ini pasti dampak ke depannya sudah dibayangkan kepada wilayah ataupun kota-kota sekitar ini akan seperti apa?
Akan ikut tertular hidup seperti.
Secara detail untuk masyarakat itu belum sepenuhnya.
Dan itulah pekerjaan kita, termasuk pekerjaan perguruan tinggi, pekerjaan pemerintah kabupaten kota.
Untuk menyadarkan dan memberi informasi.
Serta mendampingi untuk memberikan edukasi kepada mereka.
Bahwa saatnya nanti kalau kota ini terwujud.
Yang lain harus mengikuti. Mengikuti.
Mengikuti konsep yang dibangun oleh kota Forest City misalnya.
Dan kota yang memang rendah emisi.
Sebenarnya ada atau tidak ada IKN pun Indonesia kan memiliki target untuk mengurangi emisi.
Kesadaran itu sudah ada, Prof, di
Khususnya di wilayah Kalimantan Timur yang menggunakan ya recycling, reuse.
Kemudian mengurangi emisi, tidak.
Menciptakan energi bersih dan lain sebagainya.
Karena di sini.
Hikmah tersendiri konsep membangun kota baru ini atau ibu kota Nusantara ini.
Maka mau tidak mau pemerintah dan masyarakat harus bisa menerima itu dan.
Dan harus mempersiapkan diri.
Kalau bicara tentang emisi karbon misalnya.
Kemudian berbicara tentang masyarakat dengan sadar lingkungan.
Itu rasanya ya.
Karena edukasi ini harus jalan terus menerus justru.
Karena ini bukan target Indonesia saja.
Ini target seluruh dunia. Siap, siap, siap.
Dan selama ini kita justru sangat mengandalkan sumber.
Daya alam kita.
Prof, mungkin terakhir kira-kira dari para kalangan akademisi sendiri.
Dan juga yang memang lama ya.
Tinggal di daerah ini.
Apa keinginan dengan adanya IKN ini?
Dan siap mau pindah juga ke?
Kalau sudah jadi?
Kami punya program memang.
Kami mau di sekitar IKN.
Di kita kalian kira-kira kalau 30
Minit lah.
Kami punya hutan pendidikan.
Oleh Bu Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Jadi kampusnya nanti.
Wah, kampus utama.
Karena menjadi kampus ibu kota Nusantara.
Kalau yang seperti kita contohkan sekarang.
Ya UI-nya lah yang ada di Indonesia saat ini.
Jadi Universitas Mulawarman menjadi kampus utamanya yang ada di ibu kota Nusantara.
Sehingga kita mengharap.
Baik SDM yang ada di kampus.
Itu akan kita dorong penuh untuk bisa.
Menjadi masyarakat yang siap hidup di.
Perubahan yang sangat drastis.
Untuk menjadi kota modern.
Dan bersahabat serta menjaga lingkungannya.
Dan menjadi kota contoh.
Mengembalikan Kalimantan ini.
Menjadi pulau yang paru-paru dunia.
Yang semakin lama makin hilang ya Pak.
Tapi kita akan kembalikan.
Prof, terima kasih banyak atas waktunya.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Langsung dari Kabupaten Penajam Paser Utara.
Dan kita juga berharap.
Bahwa semua mimpi kita untuk membangun ibu kota negara yang baru.
Nusantara bisa terwujud.
Dan sesuai dengan target.
Dan memenuhi harapan.
Dan kebutuhan kita di Indonesia.
Dan termasuk mensejahterakan tentu saja.
Daerah Kalimantan Timur.
Dan seluruh Indonesia.
Sekali lagi Anda bisa menyaksikan acara ini.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.